Sop Senerek merupakan sop legendaris asal Kota Magelang, Jawa Tengah.
Sop senerk ini berbahan baku kacang merah, bayam, wortel, daging ayam, daging sapi, serta jeroan.
Sedangkan untuk bumbu terdiri dari garam, merica, bawang goreng, dan penyedap rasa.
Salah satu warung sop senerek yang paling legendaris di Kota Magelang adalah Warung Senerek Bu Atmo yang berada di Jalan Jendralan.
Mbah Atmo sendiri telah mulai berjualan sop senerek sejak 19.
Cikal bakal sop senerek dibuat, yakni saat Mbah Atmo bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Di keluarga orang Belanda.
Saat itu, Mbah Atmo sering memasak untuk majikannya, snert soup atau sop kacang polong dengan roti.
Karena lidah masyarakat lokal kesulitan mengucap, maka muncullah kata senerek.
Sop dengan isian melimpah dari kuah bening, kacang merah, bayam,
Wortel, hingga daging tersebut sangat lezat disantap saat panas.
Ditambah dengan minuman beras kencur, sehingga sangat cocok dinikmati dengan suasana sejuk Kota Magelang.
Rasa sop yang beda dengan sop-sop yang lainnya.
Di sini ada beberapa kandungan, ada sayuran, ada kacang merahnya, dan ada juga campuran dari tekstur babat.
Tapi kadang di sini juga bisa.
Pakai ayam, kalau nggak bisa pakai isu, pakai ayam.
Untuk harga sop senerek ini dijual bervariasi.
Tergantung lauk yang diminta.
Jika lauk jeroan sapi dijual Rp17.000 hingga Rp19.000 per porsinya.
Jika menggunakan daging ayam atau sapi, dijual Rp19.000 per porsinya.
Setiap hari warung Senerek Mbak Atmo bisa menjual 200 porsi lebih.
Dan menghabiskan 10 kg kacang merah.
Joko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.